DPC Partai Gerindra Kota Solo, Jawa Tengah pada Selasa malam.
Resmi mengusulkan nama bacawa pres untuk mendampingi.
Pernyataan sikap mengusulkan Gibran Rakabuming Raka maju.
Sebagai bacawa pres Prabowo Subianto dilakukan di kantor.
DPC Partai Gerindra di Jalan Setiabudi, Kota Solo pada Selasa malam.
Munculnya nama putra sulung Presiden Joko Widodo sebagai
Bacawa Pres Prabowo tersebut didapat usai rapat konsolidasi.
Partai Gerindra Kota Solo yang dilakukan selama 3 hari.
Dari hasil rapat konsolidasi, Gibran Rakabuming Raka dipandang
Sebagai sosok kepala daerah serta pemimpin visioner muda.
Yang berhasil memimpin kota Solo yang akan bisa meraih simpati.
Para pemilih pemula yang mendominasi suara pemilih di Indonesia.
Rencananya setelah ini pengurus DPC Partai Gerindra Kota Solo.
Akan melayangkan surat baik ke DPD maupun DPP Partai Gerindra.
Untuk segera dilakukan rapat konsolidasi terkait sikap DPC Partai Gerindra Solo.
Yang mengusulkan bacawa Pres Gibran Rakabuming Raka.
Kita memutuskan menyatakan sikap bahwa Partai Gerindra Kota Surakarta.
Mendukung Mas Gibran untuk menjadi cawapresnya dari Pak Prabowo Subianto.
Alasannya yang jelas satu, beliau kita anggap berhasil.
Untuk memimpin Kota Solo.
Itu yang pertama.
Beliau tidak ada cacat dalam saat memimpin.
Beliau masih muda dan visioner.
Yang terakhir itu sangat paduannya sangat bagus.
Antara senior dan junior.
Masih pada Selasa malam, DPC Gerindra.
Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.
Mendeklarasikan dukungan terhadap Gibran Rakabuming Raka.
Untuk menjadi cawapres dari Capres Prabowo dalam Pilpres 2024.
Terpilihnya nama Gibran diakui Ketua DPC Gerindra Boyolali Sukardiono.
Didapat dari hasil rapat pimpinan cabang di kantor DPC Gerindra.
Dengan mengundang seluruh jajaran pengurus Gerindra Boyolali.
Atas dasar pencermatan perkembangan dinamika politik nasional.
Sosok Gibran dinilai sebagai tokoh milenial yang cocok disandingkan bersama Prabowo.
sebagai perpaduan perkembangan dinamika politik nasional

sebagai perpaduan senior dan junior

Gerindra Boyolali optimistis Prabowo akan berpasangan dengan Gibran dalam Pilpres 2024. Sama apalagi hari ini. Politik
Sebelumnya pada Selasa siang, DPD Gerindra Jawa Barat secara resmi mengusulkan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pendamping Prabowo Subianto pada Pilpres 2024 mendatang.
Menurut Ketua DPD Gerindra Jawa Barat, Taufik Hidayat,
Yang juga merupakan Ketua DPRD Jabar ini.
Keputusan tersebut diambil setelah menerima aspirasi dari berbagai pihak.
Di antaranya para ketua DPD, DPC, hingga para caleg Partai Gerindra se-Jawa Barat.
Serta berbagai lapisan masyarakat Jawa Barat.
Dari sejumlah aspirasi tersebut, Gibran dinilai sebagai sosok pemimpin muda yang sederhana.
Berprestasi, dan rendah hati.
Taufik menambahkan bahwa surat usulan yang telah ia tandatangani bersama Sekretaris Gerindra Jabar.
Haris Babihu tersebut akan langsung dikirim ke DPP Gerindra.
Kita kumpulkan 2 hari para caleg, para ketua DPC seluruh Jawa Barat.
Jadi kita sepakat dengan masyarakat juga bahwa untuk mendampingi Bapak Haji Prabowo Presiden.
DPC Gerindra Kota Bukit Tinggi, Sumatera Barat mengusulkan nama Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai bakal cawapres pendamping Prabowo Subianto pada Pilpres 2024 mendatang.
Sosok Gibran dianggap sebagai sosok yang tepat guna menghadirkan suasana damai.
Dan tidak menciptakan faksi di tengah masyarakat saat pemilu.
Keputusan mengusung duet Prabowo Gibran diambil dalam rapat pimpinan cabang DPC Partai Gerindra Bukit Tinggi.
Yang berlangsung Selasa siang.
Di Bukit Tinggi terdapat lebih dari 1.000 kader dan simpatisan Prabowo.
Ketua DPC Partai Gerindra Kota Bukit Tinggi, Erman Safar menyebutkan,
Rapimcab diikuti seluruh pimpinan anak cabang dan kader serta pengurus sayap partai yang ada di kota wisata tersebut.
Hasil Rapimcab tersebut akan segera dikirim ke DPP Gerindra secara elektronik.
Tim Liputan CNN Indonesia.